Kebakaran terjadi di sebuah ruangan di gedung Badan Pengawas Obat dan Makanan, Jakarta Pusat, Minggu malam.
Api membakar lantai satu gedung yang berfungsi sebagai tempat standarisasi obat, prekursor, dan zat adiktif.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar sempat menyulitkan petugas melakukan pemadaman.
Petugas Sudin Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan DKI Jakarta yang terjunkan ke lokasi.
Langsung berupaya menjinakkan si jago merah.
Sedikitnya 17 unit mobil pemadam kebakaran telah dikerahkan untuk memadamkan api.
Api akhirnya dapat dipadamkan 1 jam kemudian.
Meski belum diketahui penyebab kebakaran,
Kepala Polsek Johar Baru memastikan panel listrik yang berada di lantai satu gedung telah hangus terbakar.
Polisi juga telah mengamankan seorang petugas keamanan dan lima pekerja untuk dimintai keterangan.
Kelima pekerja itu diduga sedang mengerjakan sebuah proyek di lantai dasar gedung BPOM.
Ya, yang kebakar kita belum tahu karena masih gelap.
Kita mau masuk juga masih gelap, masih banyak asap.
Jadi kita masih kita selidiki dulu.
Kalau kita lihat tadi panel itu kebakar.
Panelnya itu panel lama diganti yang baru gitu.
Untuk mengungkap penyebab kebakaran,
Polisi akan melakukan penyelidikan awal dengan meminta keterangan para saksi.
Dan berdasarkan laporan petugas pemadam kebakaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.